Lonjakan kasus COVID-19 tak terbendung dengan kebijakan penebalan PPKM Mikro yang diberlakukan sejak 22 Juni lalu.
Bahkan merespon kasus COVID-19 yang beberapa kali tembus rekor, desakan lockdown sempat mengemuka.
Sejumlah kepala daerah pun meminta dukungan agar pemerintah pusat mengeluarkan kebijakan darurat.
Berikut laporan khas redaksi.
Lakukan penebalan PPKM Mikro sejak 22 Juni.
Sayangnya sejak diberlakukan sepekan lebih, jurus penebalan PPKM Mikro tak mampu menahan penularan virus corona alias COVID-19.
Yang beberapa kali tembus rekor di atas 20.000 per hari.
Epidemiolog dari Universitas Indonesia, Pandu Riono, mengingatkan pemerintah perlu kebijakan yang lebih ketat.
Agar lonjakan kasus COVID-19 bisa dibendung.
Merespon lonjakan kasus COVID-19 yang tak mampu dibendung kebijakan penebalan PPKM Mikro,
Pemerintah pusat akhirnya mencari rumus baru.
Joko Widodo resmi menunjuk Menko Maritim dan Investasi sebagai komandan kebijakan PPKM Mikro.
Meski belum diputuskan dan diumumkan, namun hingga Rabu malam disebut kebijakan PPKM Mikro darurat.
Sesuai dengan hasil ratas, nanti akan diadakan perubahan-perubahan terhadap Inmendagri 14 tahun 2021.
Yang hari ini sampai dengan hari masih kita pedomani.
Pembatasan ini juga dilakukan untuk bisa mengendalikan supaya COVID ini tidak semakin menyebar.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria pada Selasa malam membenarkan adanya pembahasan dengan pemerintah pusat terkait pengetatan kegiatan masyarakat sebagai upaya menekan laju penyebaran COVID-19.
pak menko pemerintah pemerintah jakarta amat riza patria
Disampaikan. Kita tunggu saja. Silakan untuk kebaikan kita, anak-anak ibu, anak Anda, kita tidak pakai masker untuk kita sama-sama ya Pak. Menghadapi pandemi COVID-19, perlu duet saling melengkapi antara pemerintah dengan rakyatnya.
Rakyat tak hanya selalu yang dituntut untuk patuh protokol kesehatan.
Namun pemerintah justru wajib turun tangan, meluruskan dan mengingatkan ketika masyarakat mulai lelah menghadapi pandemi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.